Sementara itu, pasca polemik terkait pidatonya di Kepulauan Seribu, Ahok kini makin irit bicara kepada media.
Hal ini terjadi diduga atas permintaan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Untuk tidak banyak mengumbar komentar ke media terkait Pilkada DKI Jakarta.
Namun saat ditanya penggusuran terkait normalisasi Kali Krukut, Ahok akhirnya bersedia berkomentar.
Ahok menyatakan dirinya tidak mau dianggap sebagai tukang gusur.
Tanya Pak Wali dah. Nah, aku cap tukang gusur lagi aku.
Siapa yang kena ya kita bongkar.
Ada sertifikat, kita tinggal dulu, kita coba.
Tanpa bongkar dia efektifnya normalisasi bisa nggak?
Kalau memang nggak bisa ya sikat terus.